Ini Kak Fadil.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
Waktu pesta ulang tahunnya Kak Fadil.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
Kalau kamu tahu.
Kamu pasti akan cemas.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
Masalah Mama juga masalah Mila, Ma.
Penyakit mama.
Mama harus bilang apa pun yang terjadi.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
Kalau mama nggak kerja, nanti mama.
Dipecat, nak.
Ma, udah ya, Ma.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
Agar beliau ngerti kalau mama lagi sakit.
Tante Farah ada di ruang rawat.
Mama nggak nanya sama kamu, Fadil.
Tante mau bicara sama dia.
Sebenarnya mama kamu itu beneran sakit atau pura-pura sih?
Atau cuma mau nyusahin anak saya aja?
Kalau tante mau menghina saya, tante boleh hina saya sesuka hati tante.
Tapi saya tidak akan mengizinkan tante untuk menghina mama saya.
Dan harus segera dioperasi.
Tapi operasinya operasi kecil kan?
Tante Farah harus dioperasi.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
Kamu sadar gak sih, Kamila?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
Pasti kamu mau operasi mama kamu yang bayar Fadil.
Kalau mama ke sini cuma mau marah-marah.
Mendingan mama pulang aja.
Kenapa sih kamu selalu menentang Mama?
Mama kan hanya bicara yang benar, Fadil.
Memangnya Mama salah?
Tante tenang aja.
Kamila nggak akan minta Kak Fadil untuk membantu biaya rumah sakit ini.
Tidak sepeser pun, Tante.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
Untuk membiayai mamah kamu.
Nggak apa-apa kok, Kak Fadil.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
Kak Fadil nggak usah bantuin Kamila.
Udah Kak, Kamila sekarang kan mau ke kantornya Mama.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
Mendingan Kak Fadil pulang aja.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
Ke mana lagi dia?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
Bilang sama pegawai baru itu.
Saya tidak menerima alasannya.
Dan hari ini juga dia boleh berhenti dari tempat ini.
Ibu saya benar-benar sakit, Mas.
Sedang di rumah sakit sekarang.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
Direktur Anda benar-benar nggak punya perasaan.
Apa pun yang Mbak katakan tidak akan merubah keputusan ini.
Ibu kangen banget sama kamu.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
Berarti yang memecat mamanya Kamila itu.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
Biar ibu yang tanggung.
Jadi kamu nggak usah pusing-pusing lagi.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
Kalau saya menerima kebaikan ibu terus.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
Itu rahasia kita berdua.
Ibu makasih ya, Bu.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
Juta, Bu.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
Sudah, kamu transfer aja.
Nanti Ibu cerita di rumah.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
Itu terlalu banyak.
Yang penting kamu nggak.
Cemas.
Makasih ya, Bu. Makasih.
Kesampean juga ya.
Ibu kenalan sama mama kamu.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
Minta Butini jangan jenguk Mama.
Mama gak suka aku deket sama Butini.